Kamu mau ngapain aku?
Tadi.
Mau ngapain aku?
Gak usah dibahas.
Gak usah dipikirin lagi.
Biar ini jadi urusan aku.
Mama gak usah ikut ikutan ya.
Kenapa mama gak boleh tahu siapa pelakunya?
Kalaupun mama tahu pelakunya.
Gak akan mengubah apa pun, Ma.
Tidak akan mengubah apa pun.
Malah akan menambah rasa sakit hati mama.
Aku gak mau itu semua terjadi sama mama.
Aku minta mama lupain.
Gak usah dipikirin.
Mama istirahat sekarang.
Jadi Mama Rosa bener-bener gak tahu sama sekali.
Soal siapa yang membunuh Roy.
Seolah-olah semua informasi tentang itu memang ditutupin dari Mama Rosa.
Mengira Mas Nino sebagai pelaku pembunuhan Roy.
Mama Rosa aja bisa sampai sedih dan terguncang begitu.
Gimana kalau mama sampai tahu?
Bahwa aku yang didakwa sebagai pelakunya.
Oma inget sama adiknya papa ya?
Aku masuk ya, Mak.
Aku mau hibur Oma.
Dia anak baik.
Coba dihilangkan pikiran-pikiran negatifnya dulu ya. Nak. Oma kenapa sedih? Aku cium Oma ya, biar Oma nggak.
Mama. Jangan nangis, Oma. Iya, benar. Rena ini kekuatan Mama. Rena yang bisa bikin.
Mama keluar dari rumah pemulihan jiwa di Penang. Jadi buat apa gue selidiki masa lalu Reina? Lebih
Misal, saya boleh minta nomor handphone kamu?
Oh boleh dong, sini gak apa-apa.
Kamu apa-apaan sih?
lagi sini aja biar aku nanti
Hafal banget dong.
Masa gue lupa sih? Gue tahu semuanya.
Tuh udah, tinggal lo save ya.
Di save jangan lupa.
Kalau gitu saya duluan ya.
Kan aku bicara masalah itu.
Dan mama mendengarnya.
Akhirnya memicu depresi mama.
Kalau aku udah curiga sama kamu.
Gak memfitnah kamu, Mas.
Kalau kamu gak jujur sama aku.
Harusnya aku terus belajar untuk percaya sama kamu, Mas.
Saya yang salah. Saya yang sudah.
Terlalu banyak berbohong untuk menutupi.
Sehingga sulit buat kamu percaya dengan perkataan saya.
Kali ini saya pun sudah berbohong lagi.
Saya nggak berani bilang ke kamu kalau saya mau tes DNA Rena dan Nino.
Satu yang pasti, Nin.
Dan saya tidak berbohong kan itu.
Maafin aku kan?
Aku minta maaf ya.

Walau pasti ku terbakar cemburu.
Tapi janganlah kau ke mana-mana.
tapi janganlah kau
Maafin kamu.
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Ku terpaku.
Aku.
Cinta.
Kata.
Kita berupaya.

tempe korengku mbak mir
rena belum mandi
Rindu.
Padamu.
saya masih ada
kerjaan di ruangan
sayang makasih banyak ya
kamu udah cabut laporannya

ini berat buat aku

kita mulai semuanya dari awal ya
ya ampun nino

Perasaan.

Ngapain kalian? Oh.

Gorengku, Mbak Mir. Rena belum mandi.
Rena belum mandi. Udah kamu istirahat.
Duluan ya. Saya masih ada.
Di ruangan. Iya, Mas. Aku duluan ya.

Udah cabut laporannya. Maafin aku ya. Elsa.
Adalah istri aku. Akan selalu ada ruang maaf untuk kamu.
Aku tahu. Ini berat buat aku. Ini juga berat buat kita.
Tapi aku ingin kita bisa memperbaiki pernikahan.
Ya. Ya sayang, makasih banyak ya. Kita mau.
Mulai semuanya dari awal ya.
Aku udah gak sabar nunggu besok.
Kangen banget aku sama kamu.
Aku janji aku akan jadi istri yang lebih baik lagi buat kamu.
Mau.
Mampir atau mau langsung?
Capek gue hari ini.
Kamu kenapa nggak?
Tumben. Oh, aku tahu.
Ya iyalah gue cemburu.
Michi pasti pikir gue tuh posesif.
Belum ada status, malah gue kayak begitu lagi cemburuan.
Cemburu? Enggak ah.
Gue tuh tipe orang yang gak cemburuan.
Gak penting banget, sumpah serius.
Yaudah aku pamit pulang ya.
Makasih buat hari ini.
Iya, gue gak cemburu, tapi yang bener gue cemburu banget.
Lu tuh kenapa sih jadi orang gak peka banget?
Lu sadar dong.
Tadi itu momen ketika kita harus berdua loh.
Gue pengen ngomong dari hati ke hati.
Terus lo ngapain pakai acara ngajak itu orang gabung?
Salah gak penting banget sih Rafael.
Kamu.
Udah.
Temukan.
Mama sama Rena.
No. She.
Such a name.
Dia.
lu udah ngapain
lu udah ngapain
Aku
Aku
Aku
Aku
lu udah ngapain
Aku.
lu udah ngapain
Aku
lu udah ngapain
lu udah ngapain
lu udah ngapain
lu udah ngapain
Aku
lu udah ngapain
Aku.
Aku
Aku
lu udah ngapain
Aku

Reina.
Adalah anak Roy. Putri keluarga Alfahri.

Makasih ya.
Aku udah mikirin semuanya, Ma.
Aku nggak bisa berhenti kerja di tempatnya Pak Al.
Kalau kamu kerja terus di sana.
Kamu aja udah putus hubungan sama Nina.
Terus putus hubungan juga sama Mbak Kim.
Kemarin-kemarin kamu ngejar preman.
Kamu jadi tahanan.
Ini tuh sudah.
Aduh, ini sudah keterlaluan, Ren.
Karena aku nggak bisa ikutin.
Ini permintaan dari.
Bagaimana kuliah kamu?
Alhamdulillah lancar, Pak.
Papa ini punya utang budi.
Pak Hartawan Alfahri.
Dia itu sangat banyak membantu Papa.
Waktu pertama Papa datang ke Jakarta.
Papa ini korban tabrak lari.
Pak Hartawan lah yang menolong Papa.
Mungkin kalau tidak ada dia.
Papa sudah meninggal kehabisan darah.
Saat itu dia harus meeting penting.
Tapi dia malah menolong Papa.
Yang dia tidak kenal sama sekali.
Dia harus kehilangan proyek besarnya itu.
Dan tidak sampai di situ.
Itu.
Dia masih terus menolong.

Ren.
Kamu sebentar lagi lulus S2 kan?

Kamu bekerja untuk keluarga.

Kamu.
Loyal sama mereka ya.
Karena mereka itu orang baik.
Setelah aku lulus nanti.
Aku akan coba buat ngelamar kerja ke perusahaan mereka, Pak.
Papa lega dengarnya.
Ini amanah dari Pak.
Mama tahu.
Sangat menghormati almarhum papa kamu.
Walaupun Mama juga nggak begitu kenal.
Sama keluarga hartawan Alfahri itu.
Tapi
Memang almarhum papa kamu itu.
Sangat-sangat menghormati beliau.
sangat sangat menghormati beliau
Mama izinkan kamu untuk terus bekerja di Pak Aldebaran.

Kamu itu harus menyayangi diri kamu juga, Ren.
Kamu itu harapan mama.

Mama gak mau ngeliat anak mama terluka.
Enggak mau.
Ren.
Aku pasti jaga diri.
Sudah kita makan ya.
Kamu makan yang banyak.
Biar kuat, biar sehat ya.

Selamat 5 bulan pernikahan, Din.
Terima kasih karena masih selalu ada buat saya di sini.
Kenapa lu susah banget ngucapin isi hati lo yang sebenarnya ke
Hari ini tanggal berapa? Hari apa?
Masa Andin lupa sih?
Biasanya kan dia nggak pernah lupa.
Gak apa-apa.
Kau pikir aku lupa ya?
Sama anniversary kita yang udah 5 bulan.
Gak akan pernah aku lupain lah, Mas.
Sama tanggal pernikahan kita.
Dan aku juga udah save kok tanggalnya di handphone.
Emang sengaja aja.
Sengaja biar kamu duluan yang ngucapin.
Selamat 5 bulan pernikahan ya.
Selamat 5 bulan pernikahan juga, Mas.
kayaknya ada yang kurang deh
Ada yang kurang.
Masa gak ada kue sih?
Terus tiup lilin barengnya gimana?
Tumben banget ya gak bikin.
Aku lagi nyari kue untuk tiup lilin.
Tapi kuenya nggak ada.
Ya udah gak usah kalau gitu ya.
Kita tiup lilin pakai tempe ya.
Udah gak usah ya.
Gak usah, gak usah.
Ya udah pakai tempe aja.
Kan kita lagi ngerayain anniversary kita yang kelima bulan.
Kita tiup lilin bareng-bareng.
Ruang 3 ya.
Selamat 5 bulan pernikahan ya.
Selamat 5 bulan pernikahan juga, Ma.
Gak usah dimakan lah, Andin.
Tidur kali ya.
Berarti Kiki gak mimpi dong.
Gak usah malu-malu.
Suami istri juga padahal.
Beneran suap-suapan tempe.
Harus Kiki abadikan nih.
Tempe udah enak ya?
Namanya juga sisa semalam.
Tapi kan kita ngerayain anniversary.
Kita udah 5 bulan pernikahan, Mas.
Dulu pernikahan aku.
Sama mantanku aja cuma bertahan.
3 bulan. Itu pun juga karena.
Pernikahan kita juga hampir bertahan cuma 4 bulan.
Siapa yang mulai? Siapa yang bikin emosi?
Siapa yang bikin aku marah?
Tapi setelah aku pikir-pikir.
Walaupun kamu galak.
Tukang marah, tapi sekalinya.
Gak usah GR.
Buktinya kamu nyariin aku terus, Mas. Kamu tuh takut kehilangan aku.
Kita jadi cerai waktu itu.
Akan langsung pindah ke lain hati dan akan nikah lagi.
Apaan sih pertanyaan kamu?
Ya tinggal dijawab aja, Mas.
Pertanyaan kamu aneh, gak jelas.
Ya kan misalkan doang, Mas.
Saya mau siap-siap ke kantor.
Jawab dulu, kenapa segitu aja?
Aku gak mau jawab kan aku penasaran.
Berarti kamu cinta banget sama aku, Mas.
Kita jadi cerai waktu itu.
Akan langsung pindah ke lain hati.
Dan akan nikah lagi.
Saat pertama kali saya menikahi kamu, Din.
Saya ingin secepat mungkin menceraikan kamu.
Saya nggak mau berpikir.
Seperti itu lagi.
Saya mau ini menjadi.
Pernikahan terakhir saya dan kamu.
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
terima kasih mas
Dita.
Anda bisa berkelakuan baik.
Di mata masyarakat.
Hari yang gue tunggu-tunggu.
Nino pasti udah jemput gue.
Udah nunggu gue di depan.
Yaudah kalau gitu makasih banyak ya Bu ya.
Saya permisi dulu.
Harusnya dia udah sampai.
Buat jemput gue.
Sayang.
Alhamdulillah kamu udah bebas, nak.
Papa bersyukur sekali.
Kamu sudah bebas.
Jangan diulangin lagi ya, Nak.
Tapi kok ini malah papa yang jemput aku?
jemput aku kan
Jemput aku kan?
Tadi Nino ke rumah.
tadi nino ke rumah
Tadi pagi Nino datang ke rumah.

Hari ini Elsa bebas kan?
Nino jemput dia?
Apa kita aja yang jemput dia?
Nino yang harus dijemput ke sana kan, Pak?
Telepon Nino ya.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh. Baru.
Papa mau telepon kamu.
Maaf aku datang.
Ah, gak apa-apa.
Aku hanya ingin mengembalikannya.
Itu kan kopernya Elsa.
Ini kopernya Elsa.
Sebelumnya aku minta maaf, Pak.
Papa juga setuju.
Dalam sebuah pernikahan butuh yang.
Tapi sekarang rasanya.
Sulit sekali aku untuk percaya lagi dengan Elsa.
Tanpa adanya kepercayaan.
Rasanya akan sulit untuk dijalani.

Hari ini Elsa bebas.
Kalian berdua bisa ngobrol.
Bisa cari jalan keluarnya sama-sama yang terbaik buat kalian berdua.
Gak seperti ini, Nino.
Kamu sama Elsa.
Bicarakan baik-baik lah, Nok.
Ini sudah keputusan aku, Pak.
Sekali lagi aku minta maaf.
Aku nggak bisa jemput Elsa.
Ada urusan penting yang harus aku.
Pikir dulu, no.
Kenapa kamu perhatiin aku lagi?
Apa itu artinya kamu udah maafin aku?
Kamu harus istirahat.
Nino itu masih peduli sama aku.
Dia mau datang ke sini jemput aku.
Gak mungkin dia nyeraiin aku.
Gak mungkin dia ngembaliin barang-barang aku.
Udah, kamu tenang dulu, Nak, ya.
Sayang, kita bicarain semuanya di rumah ya.
Kita pulang dulu yuk.
Kita pulang dulu sayang ya.
Kita bicarain di rumah ya.